Perda Nomor 5 Tahun 2014 tepatnya pada pasal 36, 37, dan 38 secara jelas menyebutkan tentang fasilitas pejalan kaki.
Batasan fasilitas parkir dan kewajiban yang harus dipatuhi pemilik kendaraan roda 2 maupun roda 4 dalam kepemilikannya.
Kalau ada apa-apa kan juga nggak ada yang tanggung jawab atau kayak gimana.
Karena mereka nggak punya garasi, otomatis agak susah.
Karena nggak ada lahan, jadi mereka ya sembarangan aja kan, parkir di depan rumah atau di gang-gang gitu.
Jadi ya susah juga sih buat mau dibilang salah, tapi mereka nggak punya tempat gitu kan.
Jadi kadang ya kayak memaklumi, padahal sebenarnya sih salah sih.
Dalam kebijakan tersebut, semua orang atau badan usaha yang memiliki kendaraan bermotor.
Wajib memiliki garasi yang dibuktikan melalui surat kepemilikan garasi dari kelurahan setempat.
Ya, justru itulah yang menjadi salah satu syarat ketika dia ke showroom, ya, salah satu syaratnya itu.
Anda punya enggak? Menyediakan garasi enggak? Ada enggak jaminan tempat Anda itu penyewaan garasi?
Harusnya ada. Yang memberikan surat pernyataan itu adalah tetangganya, RT RW terdekat.
Ya, surat pernyataan bahwa memang ada garasi atau ada tempat untuk sebagai penitipan mobil di situ.
nantinya surat pemilikan garasi ini akan menjadi salah satu syarat yang akan menjadi salah satu syarat
Untuk menertibkan surat tanda nomor kendaraan bermotor atau STNK. Vina Simanjuntak, Jakarta.